Sesuatu lah paling enggak.
Karena mereka kan banyak sekali tuh merayakan tradisinya mereka.
Mungkin hampir setiap bulan.
Ya, siapa tahu aja bisa ngebantu Al jadi ingat kenangan-kenangan manis mereka berdua.
Aku berharap banget itu.
Elsa udah ngasih kabar belum?
Enggak ya, belum.
Ngasih kabar ke kamu juga.
Nggak ada, nggak kasih kabar.
Oh ya, Pak, nanti Parent Day ada pertunjukan.
Terus aku bakal masak buat mama sama papa.
Rencananya sih aku mau bikin donat, Pa.
Tapi papa masih belum ingat itu.
Kayaknya ada deh, Pah, di video.
Ya, nanti kita buka videonya bareng-bareng ya.
Iya Pak, tadi saya coba tanya.
Katanya Bapak ada di sini.
Begini Pak, saya mau memberitahu Bapak.
Kalau soal motor itu.
Sudah saya bereskan kemarin, Pak.
Ada satu tugas lagi buat kamu, Ren.
Apa itu, Pak?
Saya baru tahu.
Kalau Andin sebentar lagi ulang tahun.
Atau menurut Rena.
Kita kasih mama kejutan apa ya?

Kan ulang tahun.

iya ya maka ulang tahun ya
Saya mau konfirmasi apa betul.
Karena saya dapat undangannya.
By WhatsApp dan juga email hari ini.
Saya yang langsung mengirimkan undangan tersebut.
Undangannya valid ya.
Iya benar, Pak.
Saat ini kami sedang membutuhkan.
Jasa desain perusahaan Anda.
Untuk kebutuhan kantor cabang kami yang baru, Pak.
Apa ini juga ada sangkut pautnya dengan.
Akuisisi PT Adi Cipta Mandiri.
Ke perusahaan saya.
Jadi Pak Nino tertarik.
Itu bisa kita bicarakan selanjutnya, Pak.
Tapi untuk saat ini.
Kami mengundang Bapak untuk pitching.
Apa Bapak bersedia?
Saya akan siapkan buat semuanya.
Jadi ini bisa dibilang sekaligus juga penjajakan buat.
Ya, ya betul, Pak.
Terima kasih banyak buat informasinya.
Selamat siang, Pak.
Jadi perusahaan Jessica yang mau akuisisi.
Sekarang malah ngajak pitching.
Kok Jessica gak kasih tahu gue?

Emang gitu kan gue bisa buru-buru balik Jakarta.
Atau jangan-jangan Jessica mau bergerak sendiri tanpa melibatkan gue.
Ide ngambil perusahaan Nino itu datang dari gue.
Jadi gue harus dilibatin.
Gak bisa lo diem-diem main belakang gini, Jess.
Sebenarnya sih mama tuh mau pulang, Sa.
Mungkin kalau kamu yang bilang.
Mama bisa pulang sama kamu kan ke Jakarta.
Kemarin Mama Chandra mau balik Jakarta, gue cegah.
Biar gue bisa lebih lama lagi deket sama Nino.
Tapi sekarang kayak gue bakal menghasut Mama Chandra buat buruan balik ke Jakarta.
Kamu ngapain di situ?
Ngapain jongkok di bawah?
Ini lagi nyari anting di mana ya?
Itu antingnya kan di kuping.
Kalau cari anting tuh begini.
Mungkin dia mau.
Buat ulang tahunnya Andin.
Jadi Andin ulang tahun.
Kok aku bisa lupa sih ini?
Udah terlalu banyak yang aku pikirin.
Sampai ulang tahunnya Andin aja aku lupa.
Aku ingat, makanya aku ingetin.
Beda sehari kan? Iya, satu hari.
Ngebantu Al untuk.
Mengingat sesuatu lah paling nggak.
Karena mereka kan.
Banyak sekali tuh merayakan.
Tradisinya mereka. Mungkin.
Hampir setiap bulan. Ya siapa tahu.
Aja bisa ngebantu.
Manis mereka berdua.
Aku berharap banget itu.
Elsa udah ngasih kabar belum?
Ngasih kabar ke kamu juga gak?
Gak ngasih kabar sama sekali sama aku.
Aku sama sekali.
Dan Elsa aman di sana.
Maksudnya Elsa nggak bikin ulah.
Kalau sampai ada apa-apa pasti kan.
Insya Allah aman deh.
Aku nggak mau aja.
Elsa masih berusaha mendekati Nino.
Memohon-mohon untuk kembali ke Nino.
Kalau gitu kan pasti.
nino akan berhubungan sama nino
Marah sama kita kan.
Dan pada saat itu pasti aku akan marah sama Nino.
Tapi aku jadi mikir.
Ini sebenarnya sikap kita kayak begini sama Elsa tuh bener atau enggak sih, Pak?
Takutnya Elsa begini-begini terus karena memang selalu kita belain.
Kita membela pada saat Elsa nggak salah.
Biar bagaimanapun Elsa anak kita.
Selain kita bela, kita juga harus mendidik dia.
Kita kasih tahu mana yang benar, mana yang salah.
Elsa berubah, Ma.
Dia jadi baik.
Papa selalu berdoa setiap hari.
Keajaiban itu ada.
Perubahan itu ada.
Dan papa gak akan berhenti untuk berharap, berdoa.
itu ada salah dia
aku cuma berdoa bagaimana aku akan melakukannya sih
Sampai kesemutan. Ini kalau bukan demi kamu, Din.
Mau saya begini.
Tapi.
gak mau saya begini
Salah lah.
Mau kesemutan sampai 1000 kali juga pasti saya tahan.
Tapi saya beneran gak bercanda nih.
Saya lakukan semua ini demi kamu.
Kalau enggak sih.
Kamu tuh kalau lagi tidur kayak gini ya.
Adem banget ngeliatnya.
Selamat pagi, Pak.
Ya, selamat pagi, Dok.
Gimana Bu Andin, nyenyak semalam tidurnya?
Maaf nih posisi saya jadi kayak begini.
Soalnya tangannya nggak mau lepas.
Justru perhatian dan kasih sayang keluarga.
Sangat dibutuhkan oleh Bu Andin sekarang.
Semoga itu bisa mempercepat kesembuhan Bu Andin.
Begitu kan, Dok?
Ini mau diperiksa.
Ya, saya periksa dulu ya, Pak.
Sebentar saya bangunin dulu ya.
Ini dokter datang mau periksa, bangun dulu.